Angga, Michelle, ditinggal dulu sebentar nggak apa-apa ya sama Tante? Iya, Tante.
Saya cuma mau bilang, orang yang mau maju itu nggak akan nyerah. Cuma karena satu kegagalan. Jadi menurut
Mas Randy, Kiki harus coba lagi. Tapi apa Kiki mampu? Kiki kan cuma asisten rumah tangga. Otak.
Kiki nggak nyampe jadi mahasiswa. Kiki! Mbak Andin, kok bikin Kiki kaget sih? Itu kamu mau naruh apa?
Astagfirullahaladzim, Mbak. Kok Kiki ngambil garam padahal tadi Kiki maunya ngambil gula, maaf ya, Mbak.
Ya Allah, Ki, nggak biasanya loh kamu itu masak sambil bengong. Kenapa sih?
Kiki nggak kenapa-kenapa kok, Mbak. Kamu udah mulai bohong ya? Kenapa sih? Kamu
Nganggap aku orang lain. Mbak, Mbak nggak gitu. Kiki nganggep semua orang yang ada di rumah ini keluarga Kiki kok, Mbak.
Ya udah, kenapa? Cerita dong. Gak mungkin.
Nggak apa-apa. Sebenarnya Kiki pengen kuliah, Mbak. Karena Kiki mau berubah menjadi lebih baik lagi.
Tapi ternyata Kiki nggak mampu. Hari ini hasil tes ujiannya keluar dan Kiki nggak lulus, Mbak.
Terus kamu gak mau coba lagi? Ya pengennya gitu, Mbak.
Cuma Kiki takut kalau nanti jatuhnya Kiki maksain diri Kiki sendiri. Kamu tahu gak sih?
Gak semua orang ngejalanin tes pertama itu akan lulus. Tapi kalau misalkan memang dia ada.
Niatan mau mencoba lagi, coba terus, pasti akan membuahkan hasil yang bagus dan akhirnya dia lulus.
Ya mendingan kamu coba aja dulu. Jadi menurut Mbak Andin.
Kiki masih pantas jadi mahasiswa, Mbak? Ya pantes lah. Saya bilang nggak pantas.
Kamu itu adalah apa yang kamu pikirin, bukan orang yang lain pikirin. Jadi kalau misalkan kamu pikirin.
Kamu pantas jadi mahasiswa ya kamu akan jadi mahasiswa dan kamu pantas.
Mbak Andin. Makasih ya Mbak Andin, kata-katanya Mbak Andin itu.
Pas banget buat Kiki. Kiki jadi semangat lagi.
Kalau boleh tahu emang kamu.
Kiki daftar di Pelita Nusa, Mbak.
Di tempat aku ngajar dong.
Mbak Andin ngajar di situ.
Kamu ambil jurusan apa?
Kiki ambil jurusan manajemen bisnis, Mbak.
Yaudah kalau gitu nanti aku pinjemin ya.
Buku-buku tes akademik yang mudah dipelajarin buat kamu.
Iya, Mbak Andin, makasih banyak ya, Mbak Andin.
Dikasih gula ya, jangan dikasih garam.
Ini boleh, boleh ya, ya boleh nih.
Boleh deh, sama bareng.
Tom yum supnya ya.
Itu aja deh, Pak.
ini aja mbak siap
Siapa yang kirim ini?
Lalu siapa, Ma?
Orang yang sudah membuat makam palsu anaknya Andin.
Bilang kalau yang nyuruh dia namanya Bu Sarah.
Elsa sudah pernah menjadikan aku kambing hitam untuk masalah kuburan Nindi.
Apa Elsa yang kasih tahu ke omnya Ricky?
Kalau aku terlibat dalam kejadian kebakaran itu.
tante tidak apa apa
Kok.
Maaf, Tante ke toilet dulu.
Tante Sarah kenapa?
Ya enggak? Kok kayak orang ketakutan?
Tiba-tiba habis buka paket, dia jerit kayak gitu.
Terus tadi tangannya sampai gemeter loh, kamu lihat gak?
Gue juga lihat sih.
Cuman gue ngerasa ada sesuatu yang aneh deh.
Aku lagi di taman sama oma sama Ancus.
Kok kamu belum pulang?
Aku di taman, Pa.
Udah sore, nak.
Pak, aku takut, Pa.
Rena takut apa?
Kalau ada aku, papa jadi sakit.
Papa tunggu di rumah ya.
Aku ditungguin papa.
Udah ditunggu papa.
Yuk, kalau gitu kita pulang.
Happy dong, mau ketemu papa.
Siapa coba yang kirim kalung itu?
Kalau bukan Om Martin.
Saya om dan manajernya Ricky.
Jadi sedikit banyak saya tahu bagaimana kehidupan Ricky.
Termasuk dengan orang-orang yang dekat sama dia.
Dan Mbak Elsa adalah salah satu orang terdekatnya Ricky.
Beberapa hari yang lalu.
Ricky juga pernah minta tolong sama saya.
Dia minta dibelikan sebuah kalung.
Dengan liontin berinisial E.
Kalung itu untuk Mbak Elsa.
kalau dia mau ikut saya pergi
pemikir winner gila ini

jadi abdul aml darah
and fu riana bahkan berdua
sampai barang krishna
ada kasih sih
Elsa deh.

Mama.
Elsa, Mama takut sekali, Sa.
Ini ada apa lagi sih, Mah?
Mama takut sekali, Sa.
Mama takut sekali.
Mama dikirim paket.
Dan ada tulisan pembunuh.
Siapa yang kirim itu, Sa?